Setelah menjalani wukuf dan mabit di Musdalifah, Selasa pagi jemaah haji mulai berdatangan di Mina.
Jutaan jemaah haji hari ini melakukan prosesi pelontaran jumroh Akobah.
Jemaah haji mulai mendatangi Mina.
Mereka akan melontar jumroh hari pertama di Jamarat Aqabah sebanyak 7 kali lemparan.
Jemaah mulai memadati tempat ini sekitar pukul 8 pagi waktu Arab Saudi.
Mereka harus berjalan kaki karena wilayah Jamarat tertutup untuk kendaraan kecuali mobil patroli, ambulans, dan petugas haji.
Padatnya jamaah yang mengejar waktu pelontaran jumroh pada pagi hari membuat seluruh jalan raya penuh terisi.
Oleh jutaan manusia.
Jalur di sebelah kanan diisi oleh jemaah menuju Jamarat dan sebelah kiri untuk arah menuju Maktab.
Setelah melontar jumroh, jamaah haji melakukan tahalul awal.
Di tiap maktab banyak jemaah yang membawa alat pencukur elektronik dan saling membantu mencukur rambut.
Sudah ada produser senior CNN Indonesia Redian Febriansyah di Mina, Arab Saudi.
Ibi, sampai siang ini atau sore waktu Indonesia ini seperti apa pelaksanaan haji di sana?
Ya, selamat sore Ferdi.
Pelaksanaan haji untuk hari ini yaitu prosesi lontar jumroh.
Untuk siang ini sekitar pukul 12.16 waktu Arab Saudi.
Jumlah para jemaah sudah agak sedikit berkurang.
Karena puncaknya terjadi pada waktu duha.
Di mana waktu duha itu dianggap sebagai waktu yang afdol untuk melempar jumroh.
Dan itu yang membuat sedikit kepadatan.
Tapi sebenarnya seluruh jamaah haji Indonesia tidak diizinkan untuk melontar jumroh pada waktu pagi hari.
Karena ada waktu-waktu larangan lempar jumroh bagi jamaah haji Indonesia yang sudah ditetapkan oleh Kerajaan Arab Saudi.
Ini semata-mata hanya untuk membagi.
Jadwal terkait dengan jumlah jemaah haji Indonesia yang sangat besar jumlahnya.
Untuk hari ini, tanggal 10 Zulhijjah,
Larangan untuk melontar jumroh bagi jemaah haji Indonesia adalah pukul 6 sampai pukul 10.30 pagi waktu Arab Saudi.
Kemudian untuk hari Rabu 22 Agustus atau 11 Zulhijjah.
Larangan melontar jumroh ada pada pukul 14 hingga 18 waktu Arab Saudi.
Dan pada tanggal 12 Zulhijjah atau hari Kamis.
Tanggal 23 Agustus pukul 10.30 hingga pukul 14 waktu Arab Saudi.
Ya, Ibi, bagaimana dengan cuaca di sana?
Apakah ini juga masih ada pengaruh terhadap kesehatan jamaah haji Indonesia khususnya di sana?
Salah satu faktor yang membuat kepadatan sedikit berkurang pada siang hari ini adalah faktor cuaca.
Yang kami pantau di sini cuaca pada
Yang hari ini ada pada 40 derajat Celcius dan itu rasanya cukup panas karena sedikit sekali peneduh-peneduh yang ada di sekitar jalanan menuju Jamarat.
Dan yang perlu diwaspadai dari para jemaah haji adalah heat stroke.
Karena ini sangat berpengaruh dan sedikit sekali ketersediaan air minum yang ada di pinggir-pinggir jalan.
Karena pinggir-pinggir jalan biasa diisi oleh maktab-maktab.
Namun banyak juga dari maktab-maktab ini.
Terutama para jemaah hajinya yang membagi-bagikan minuman kepada para jemaah haji yang jarak maktabnya cukup jauh.
Dan harus menjalani perjalanan berkilo-kilometer dari arah Jawa Barat.
Baik, terima kasih Redian Febriansyah dari Mina, Arab Saudi.